Kontingen Sumatera Utara keluar sebagai juara umum cabang olahraga wushu.
Setelah dalam pertandingan hari terakhir memborong 4 dari 11 medali emas.
Pertandingan hari terakhir ini sempat diwarnai aksi protes dan juga kericuhan antar penonton.
Pertandingan hari terakhir cabang olahraga wushu PON ke-19 digelar di gelanggang olahraga Pajajaran Bandung, Rabu petang.
Pertandingan sempat terhenti dalam pertandingan kelas 52 kg putri.
Yang mempertemukan atlet tuan rumah Selviah Pertiwi menghadapi atlet wushu putri Sumatera Utara Rosalina Simanjuntak.
Hal ini terjadi setelah ofisial tim Jawa Barat memasuki arena bertanding memprotes keputusan wasit.
Yang dinilai membuat keputusan tidak adil setelah memenangkan atlet Sumatera Utara.
Penonton yang terprovokasi sempat melempar botol mineral kepada wasit yang bertugas.
Akibat kericuhan, pertandingan sempat dihentikan selama lebih dari 1 jam.
Selain itu, pemenang dalam pertandingan ini juga belum diputuskan.
Ketua Wushu Jawa Barat Edwin Sanjaya.
Menilai aksi protes yang dilakukan pihaknya terhadap perangkat pertandingan atau wasit merupakan dinamika dalam olahraga.
Pas tadi ada persoalan, saya kira sudah cukup baik dan kalaupun ada masa itu dinamika ya, olahraga.
Yang penting bisa berhasil dan diselesaikan dengan baik.
Nah, kita patut syukuri itu.
Alhamdulillah kami bersyukur.
Tim Wushu Jawa Barat bisa meraih target ya.
Kami 100 medali emas.
Satu dari nomor taulu dan tiga dari nomor sanda.
Sementara itu dalam laga terakhir yang
Pertandingan kategori sanda.
Atlet Sumatera Utara masih tampil mendominasi dengan merebut 5 dari 11 medali emas.
Secara keseluruhan, Sumatera Utara keluar sebagai juara umum wushu dengan menyabet 7 medali emas, 7 medali perak, dan 4 medali perunggu.
Freddy Bangun, Bandung.